Dalam jumpa pers usai gelaran pamungkas kompetisi Liga 1 BRI musim 2021.
Antara Bali United melawan Persik Kediri Jumat malam di Stadion Kapten Iwayan Dipta Gianyar, Bali.
Menpora Zainuddin Amali mengapresiasi pihak penyelenggara.
Yakni PT LIB dan PSSI.
Yang dianggap berhasil menggelar Liga 1 tahun 2021-2022 dengan baik dan lancar meski di tengah pandemi.
Kompetisi BRI Liga 1 musim 2021-2022 digelar selama 7 bulan dengan 306 pertandingan.
Dilakukan tanpa penonton langsung di lapangan untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19.
Menpora siap mendukung pelaksanaan Liga 1 tahun 2022 pada bulan Juli mendatang.
Untuk dihadiri oleh penonton langsung di lapangan.
Tentunya tetap menyesuaikan situasi pandemi di lapangan.
Saya kira ini menjadi harapan baru buat publik, buat masyarakat, terutama mereka pecinta sepak bola, bahwa sepak bola Indonesia sudah mulai bangkit, tertata.
Dikelola dengan baik, dengan tata kelola yang baik.
Dan insya Allah ujungnya adalah bisa menghasilkan tim nasional yang baik.
Soal penonton, kami menunggu kesiapan dari LIB dan PSSI.
Memang musim depan sudah disiapkan untuk penonton.
Saya pasti apa pun yang diputuskan oleh PSSI, saya akan dukung.
Sementara itu, Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan mengatakan siap.
Jika kompetisi Liga 1 mendatang menghadirkan penonton langsung.
Pihaknya akan melakukan koordinasi dengan mempersiapkan sejumlah aturan.
Sebelum diumumkan ke publik.
Yang kedua, tentunya kita akan memastikan nanti pasti ada rapat koordinasi.
Dipimpin oleh Pak Menpora.
Tapi kita memang berkeinginan ada.
Nanti mungkin tidak bisa dijelaskan di sini.
Nanti pada saat nanti ada rapat koordinasi.
Kemudian bagaimana pengamanannya, bagaimana tiketnya.
Kemudian seatnya, dan lain sebagainya.
Tentunya insya Allah pada waktunya Pak Menteri dan kami akan menjelaskan kepada publik.
Kehadiran penonton pada kompetisi Liga 1 ternyata juga diharapkan Ilya Spasojevic.
Peraih gol terbanyak dari tim Bali United di Liga 1 BRI tahun 2021.
Alasannya untuk menambah semangat saat berlaga.
Kita sangat berharap ke depan bisa ada penonton.
Karena sangat beda kan.
Tapi ya kita untuk saat ini.
Kita harus menerima.
Tidak perlu banyak motivasi.
Tapi untuk musim ini ya saya.
Keras. Kita akhirnya.
Gràtzias.
Pandemi COVID-19 membuat sejumlah kompetisi.
Tidak diperbolehkan menghadirkan penonton secara langsung di lapangan.
Izin kehadiran penonton di lapangan nantinya akan disesuaikan.
Level PPKM di daerah masing-masing.
Termasuk kesiapan sarana dan prasarana di stadion yang memadai.
Tim Liputan CNN Indonesia, Gianyar, Bali.